Pemimpin Front Pembela Islam FPI Rizik Syihab menyambangi Komisi 3 DPR RI.
Ia mengadukan laporannya ke Mabes Polri soal Kapolda Jawa Barat, Irjen Pol Anton Charliyan.
Dan Kapolda Metro Jaya Irjen Pol M. Iriawan.
Selasa pagi Rizik Syihab mendatangi Komisi 3 DPR sebagai tindak lanjut laporannya.
Terkait Kapolda Jawa Barat Irjen Polisi Anton Charliyan.
Selain meminta agar Kapolda Jabar itu diperiksa, Rizik juga minta kejelasan.
Soal siapa yang memberikan izin kepada Kapolda Jabar untuk menjadi pembina LSM.
Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia, GMBI.
Rizik menduga Kapolda Jabar mengerahkan massa GMBI untuk menghadang ia dan pendukungnya.
Agar Kapolda Jawa Barat diperiksa.
Diperiksa karena satu, telah menjadi ketua pembina dari gerombolan preman.
Yang menamakan dirinya LSM GMBI.
Kami minta ini untuk diperiksa karena ada undang-undang yang melarang.
Yang melarang polisi itu untuk duduk di jabatan di luar kepolisian.
Kecuali kalau sudah mengundurkan diri atau pensiun.
Tudingan Rizik Sihab dibantah oleh Irjen Pol Anton Charliyan.
Kapolda Jawa Barat ini menegaskan status dirinya sebagai pembina di Ormas GMBI.
Tidak melanggar aturan kepolisian.
Menurutnya menjadi pembina di suatu organisasi sudah menjadi hal biasa bagi seorang pejabat.
Pembina itu boleh karena di luar struktur.
Tersebut baik, beradab, dan mengedepankan nilai-nilai kearifan serta Pancasila.
Justru yang mengkol-mengkol kudu dibenerkeun.
Tidak hanya Irjen Pol Anton Charliyan, Rizik juga mengaku telah melaporkan.
Kapolda Metro Jaya Irjen M. Iriawan pada 16 Januari lalu.
Rizik mengaku memiliki bukti video rekaman Irjen M. Iryawan.
Memprovokasi Laskar FPI untuk menghadang masa Himpunan Mahasiswa Islam.
Saat itu Iriawan menginstruksikan jajarannya.
Agar menembakkan gas air mata pada aksi 4 November 2016 di depan Istana Negara.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.